Kita ke informasi lain, Partai Demokrat berharap masalah aset Kemenpora yang belum dikembalikan kadernya, Roy Suryo, segera selesai lewat upaya mediasi.
Pasalnya di tahun politik, persoalan polemik aset antara Roy Suryo dan Kemenpora mengganggu citra partai.
Wakil Ketua Dewan Pembina Partai Demokrat Agus Hermanto meyakini mediasi antara Roy Suryo dan Kemenpora bisa berhasil meskipun sulit.
Pasalnya, barang milik negara yang disebut belum dikembalikan mencapai lebih dari 3.000 unit.
Kendati demikian, Agus sempat bertemu Roy Suryo yang mengaku barang-barang tersebut sebenarnya sudah dikembalikan.
Demokrat berharap masalah segera selesai. Pasalnya di tahun politik semua masalah bisa berimbas kepada partai.
Seluruh elit Demokrat sepakat hal ini harus diselesaikan secepatnya agar tidak mencoreng citra partai.
Hari ini Pak Roy Suryo akan melaksanakan mediasi dengan Kemenpora.
Dan kami pun juga.
Berharap bahwa mediasi ini bisa berhasil.
Semua kader Demokrat juga kita melihat kasusnya Pak Roy Suryo ini harus kita selesaikan dengan secepatnya dan sebenar-benarnya.
Karena semuanya apalagi sekarang ini tahun politik.
Tahun politik kan semua masalah sedikit juga bisa berimbas kepada partai.
Sehingga memang seluruhnya mempunyai kesepakatan bahwa ini memang harus diselesaikan secepatnya.
Dan kita semuanya berharap bahwa.
Semuanya akan selesai dengan secepatnya.